Informasi pertama di Kompas Malam, Saudara.
Oknum polisi di Makassar dilaporkan istrinya ke Polda Sulawesi Selatan.
Lantaran diduga melakukan KDRT.
Untuk mempermudah pemeriksaan pelaku, dilakukan penempatan khusus atau patsus.
Inilah video amatir saat sang istri mendapati suaminya.
Yang seorang polisi sedang berada di dalam mobil bersama seorang perempuan.
Di Jalan Racing Center Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Kegaduhan pun sempat terjadi di jalan raya.
Sebelum akhirnya polisi datang mengamankan situasi.
Pasca kejadian tersebut, sang istri langsung melaporkan sang suami.
AI ke SPKT Polda Sulawesi Selatan atas kasus KDRT.
Sementara kasusnya ditangani Direktorat Reserse Kriminal Umum.
Bripda MAI juga menjalani pemeriksaan di Propam.
Dan dilakukan penempatan khusus atau patsus.
Untuk mempermudah proses pemeriksaan.
Telah dilaporkan istrinya terkait dengan KDRT.
Krimum, karena selesai kejadian itu.
Istrinya langsung melaporkan ke SPKT.
Kemudian yang berikutnya ditangani oleh.
Ini Propam juga masih melakukan pemeriksaan.
Dan telah dilakukan patsus.